Lalu seperti apa sosok calon tunggal Gubernur Bank Indonesia Perry Warjiyo?
Peri Warjiyo dipastikan telah ditunjuk Presiden.
Sebagai kandidat tunggal Gubernur Bank Indonesia.
Menggantikan Agus Martowardoyo.
Pria kelahiran Sukoharjo.
Pada 1959 ini telah berkarir di Bank Indonesia.
Khususnya di bidang riset ekonomi dan kebijakan moneter.
Pendidikan dan riset kebanksentralan.
Serta pengelolaan devisa dan utang luar negeri.
Ia menamatkan pendidikan tingginya di bidang moneter.
Dan keuangan internasional.
Dari Iowa State University, Amerika Serikat.
pada tahun seribu sembilan ratus delapan puluh sembilan dan seribu sembilan ratus sembilan puluh
Sebelum menjabat sebagai deputi gubernur pada 2013.
Peri Warjiyo dipercaya sebagai
Asisten Gubernur Perum.
Rumusan kebijakan moneter.
Makroprudensial dan Internasional Bank Indonesia.
Ia juga pernah menjadi direktur eksekutif.
Departemen Riset Ekonomi dan Kebijakan Moneter Bank Indonesia.
Ia juga pernah menduduki posisi penting selama 2 tahun.
Sebagai direktur eksekutif di International Monetary Fund.
Mewakili 13 negara anggota.
Yang tergabung dalam Southeast Asia Voting Group.
Indonesia.
Peri Warjio.
Juga menggeluti dunia pendidikan.
Ia menjadi dosen pasca sarjana Universitas Indonesia.
Di bidang ekonomi moneter.
Dan ekonomi keuangan internasional.
Serta sebagai dosen tamu.
Di sejumlah perguruan tinggi di Indonesia.
Sosok Perry Warjiyo juga telah menulis.
Dan mempublikasikan sejumlah buku.
Jurnal, dan makalah di bidang ekonomi.
Moneter, dan isu-isu internasional.